Kami buka informasi pertama dengan sebuah kabar bahagia dari Ruben Onsu.
Yang mengunggah gambar undangan pernikahan Putri Presiden Kahiyang Ayu dan Bobby Nasution di akun Instagramnya.
Terima kasih atas undangannya untuk Bapak Presiden Jokowi. Saya sudah terima.
Kalimat tersebut ditulis Ruben Onsu sebagai ucapan terima kasih pada Presiden Jokowi.
Karena telah memilihnya menjadi salah satu undangan di pernikahan sang putri.
Sesaat setelah diunggah, netizen pun ramai memberikan komentar.
Salah seorang netizen menulis, undangannya sih biasa-biasa aja.
Tapi yang luar biasa itu diundang sama orang nomor satu di Indonesia.
Ada juga yang berkomentar lucu.
Bang Ruben ngamplopin berapa tuh ke anaknya Pak Presiden? Kepo nih saya.
Komentar senada juga ditulis oleh netizen lain.
Kebayang saya kalau diundang presiden, pasti bangga.
Cuma bingung mau diisi berapa amplopnya.
Soalnya presiden, maklum di kampung palingan 20 ribu sampai 100 ribu, keluarga baru gede.
Selain Ruben Onsu, siapa lagi yang mendapatkan undangan dari Presiden Jokowi?